Tak sempat terhenti, seperti jarum jam dinding yang tidak berfungsi.
Ada mereka yang jatuh, ada mereka yang sakit, ada mereka yang kehilangan, ada mereka yang meninggalkan.
Tidak satu, tidak dua. Mereka pergi bergerombol dalam gelombang bernama kematian.
Pandemi akan pergi seperti kabut yang hilang sebelum fajar.
Asal kalian tidak membawa ego, bergerombol di sana-sini, berhaha-hihi mengabaikan yang diatur.
Jika kalian peduli atas nama kemanusiaan.
Pakai masker, harga mati.
Nggak pakai masker, bisa mati.
Senang sekali saya Boy Bakamaro Ginting dapat hadir menemani Anda pada sore hari ini.
Semoga tetap sehat dan selalu semangat dalam beraktivitas.
Tak akan lelah saya mengajak Anda untuk selalu disiplin menerapkan protokol kesehatan kapan pun dan di mana pun Anda berada.
Jangan lupa pula untuk mengurangi kegiatan di luar rumah.
Nah, hari ini kita akan berdiskusi mengenai hidup berdampingan dengan COVID-19, peran perangkat desa melawan corona.
Yang disiarkan secara langsung dari Media Center Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Graha BNPB Jakarta.
Sudah hampir 16 bulan kita hidup dengan pandemi, namun kepatuhan menjalankan protokol kesehatan oleh masyarakat masih fluktuatif.
Berdasarkan data Satgas secara nasional pada 27 Juli,
Hal ini menunjukkan laju penularan dan kasus infeksi yang masih tinggi.
Oleh karena itu, pilihan paling tepat saat ini adalah beradaptasi dengan membangun budaya hidup sehat.
Sehingga semua kelompok masyarakat terlindung dengan optimal dari paparan COVID-19.
Instrumen terpenting sebagai pendamping masyarakat dalam membangun kebiasaan baru lebih sehat dan aman adalah peran posko desa.
Kelurahan yang mulai diaktifasi sejak PPKM per Januari 2020.
Lantas bagaimana menumbuhkan kesadaran menuju kebiasaan baru yang lebih sehat dan aman dari COVID-19?
Sehingga tercipta ketahanan masyarakat dalam hidup berdampingan dengan COVID-19.
Telah tergabung bersama kita melalui video conference yang pertama dengan Dr. Kusmedi Priharto, SPOT MKes.
Selaku Ketua Sub Bidang Tracing, Bidang Penanganan Kesehatan Satgas Penanganan COVID-19.
Kabar baik ya dok, terima kasih atas waktunya untuk bergabung hari ini.
Amin. Alhamdulillah sehat selalu kita semua.
terima kasih ya semuanya
Selanjutnya telah bergabung pula bersama kita dari Daerah Istimewa Yogyakarta, Haji Sunaryanta, Bupati Gunung Kidul.
Kabar baik juga ya Pak Bupati, terima kasih telah meluangkan waktu untuk berdialog siang hari ini.
Kabar baik Mas, kabar baik dari Gunung Kidul.
Ya, luar biasa. Dan selanjutnya adalah Bapak Muhammad Arif, Lurah Rawasari, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, DKI Jakarta.
Terima kasih Pak Arief sudah menyempatkan hadir di waktunya yang sibuk sekali.
Ya, sebagai informasi, sebelum kita mulai perbincangan, kondisi di studio telah disanitasi.
Mikrofon yang kami gunakan juga sudah diinspeksi dan kami juga senantiasa menjaga jarak dan tetap mengenakan masker.
Talkshow ini juga memperhatikan protokol kesehatan dan ditujukan untuk semua kalangan.
Dan bagi yang ingin bertanya, silahkan sampaikan melalui chatroom ataupun kolom komentar.
Sebelum kita ngobrol lebih jauh, kita akan bertanya tentang apa sih sebenarnya pengertian dari hidup berdampingan dengan COVID-19.
Saya langsung tujukan kepada Dr. Kusmedi.
Silakan dokter, ini apa pengertian dari hidup berdampingan dengan COVID-19 agar semua masyarakat bisa satu pemahamannya,
Baik, terima kasih, Mas.
Jadi kita tahu bahwa kita sudah 1,5 tahun ya mengalami masalah COVID ini.
Dan sampai hari ini tidak ada satu orang pun yang bisa memprediksi.
Sampai berapa lama COVID ini akan berada dan bagaimana nanti kita dapat mengatasi masalah COVID ini.
Beberapa negara yang sudah tadinya melepas lockdown, akhirnya kembali lagi pada lockdown, kembali lagi pada lockdown.
Maka sudah sewajarnya lah kita mempersiapkan diri kita untuk hidup berdampingan dengan COVID.
Seperti pada waktu dulu ada flu Spanyol yang ada di Indonesia juga yang sampai dengan 100 tahun.
Akhirnya bagaimanapun juga masyarakat harus beradaptasi terhadap kehidupan-kehidupan yang berhubungan dengan masalah penularan daripada COVID ini sendiri.
Satu hal yang perlu saya tegaskan kepada masyarakat bahwa COVID ini berbeda.
Virusnya seperti SARS-CoV-1 itu dia ada media antaranya yaitu unggas.
Ada flu babi, media antaranya babi, ada flu burung, media antaranya burung, ada demam berdarah, media antaranya nyamuk.
Kalau media antaranya itu dibasmi, maka dia akan hilang penularannya.
Sedangkan pada SARS-CoV-2 ini, medianya adalah head to head antara manusia dengan manusia.
Sehingga kalau kita mau memutuskan, kan tidak mungkin kita menghilangkan manusianya.
Jadi semuanya sangat bergantung pada perilaku kita dalam menjaga penularan itu.
Kalau perilaku kita baik, maka angkanya akan turun.
Ketika perilaku kita buruk untuk tidak bisa menjaga dengan baik cara mencegah cara penularannya, maka angkanya akan naik.
Nah, itu harus dipahami oleh masyarakat.
Jangan semuanya diserahkan kepada pemerintah.
Pemerintah sudah banyak berbuat terhadap hal tersebut.
Tetapi yang menjadi masalah adalah bagaimana masyarakat mensikapi penularan antara orang ke orang tersebut.
Baik, kalau untuk persiapannya sendiri dokter, kira-kira apa yang perlu dilakukan oleh masyarakat agar diri menjadi siap untuk bisa dikatakan telah hidup berdampingan dengan COVID?

Virus itu kalau masuk ke diri kita, lewatnya kan hidung, mulut, mata, telinga, sebagian kecil seperti itu.
Nah, kalau dia masuk ke dalam tubuh kita, kalau pertahanan daya tubuh kita jelek, maka mau tidak mau virus itu akan berkembang dan kemudian menjadi orang itu sakit.
Maka kalau virus itu masuk dalam tubuh kita, daya tahan tubuh kita kuat.
Virus itu tidak bisa berkembang.
Dalam diri kita, maka.
Dia akan tidak berkembang dan
Orangnya tetap sehat.
Itu yang salah satu yang penting juga.
Kemudian yang kedua.
Vaksinasi tidak membunuh.
Adalah upaya untuk meningkatkan.
Daya tahan tubuh kita ketika.
Virus itu masuk, dia tidak bisa berkembang.
Yang ketiga adalah
Bagaimana kita menggunakan masker?
Kalau saya menggunakan masker yang baik,
Mas menggunakan masker yang baik.
Kemudian salah satu dari kita.
Menjaga jarak 2 meter lebih.
Dan kita senantiasa mencuci.
Antara orang dengan orang.
Efikasinya jauh lebih tinggi.
Sendiri. Jadi kalau
Itu benar-benar kita pahami protokol.
Itu akan bisa kita hadapi.
Untuk berdampingan dengan.
Baik, terima kasih dokter. Sekarang saya
Ke Pak Bupati Pak Sunaryanta.
Ini sebelum menanyakan mengenai hidup berdampingan.
Saya mau sedikit flashback sejak
PPKM ini, PPKM darurat.
Yang digulirkan, Gunung Kidul mencatatkan.
Kasus baru di atas
Kasus setiap harinya.
Bagaimana strategi Gunung Kidul agar
Masyarakat Gunung Kidul siap mengingat.
Kasus sekarang ini sedang menyebar dengan masif.
Baik secara fisik dan
Mentalnya, kira-kira persiapannya seperti apa?
Pak Bupati, silahkan.
Baik, terima kasih, Mas. Saya sebelumnya
5 menit, Mas ya, karena setelah
Ini saya ada Zoom dengan Pak.
Nanti mohon maaf juga Mas Arief tadi.
Sebelumnya nanti saya mungkin.
Kurang 5 menit saya sudah meninggalkan tempat ini.
Tapi sebelumnya saya akan menyampaikan tentang
Situasi dan kondisi.
Pandemi saat sekarang di Gunung Kidul.
Jadi saat sekarang, Mas Boy,
Tren penurunan di Gunung Kidul.
Juga sudah mulai dari.
3 hari yang lalu kalau tidak salah.
Ini tetapi masih fluktuatif ya. Jadi
Yang kita terpapar dalam setiap.
Hari masih kira-kira juga di atas 100.
Masih. Kemudian untuk
Kesembuhan, tren kesembuhan.
Juga kita cukup tinggi di.
Atas angka terpapar.
Ini juga di atas angka ratusan, di
Di atas angka 200-an.
Tetapi di sini.
Satu hal, yaitu.
Tentang yang meninggal ini juga.
Cukup tinggi, masih di angka 4, sekian persen.
Jadi setiap hari hampir.
Di atas.
Orang, ya, saudara-saudara saya.
Di Gunung Kidul ini meninggal.
Ini masih cukup tinggi. Nah, kemudian
Dari pemerintah daerah juga.
Saat sekarang sedang.
Menggalakkan terus untuk vaksin ya.
Tapi juga disebutkan oleh Pak Dr.
Dr. Kusmedi bahwa.
Vaksin ini kan untuk menambah.
Imunitas kita. Tetapi tanpa
Kita adanya perilaku yang benar.
Tentang protokol kesehatan ya nanti.
Tidak berguna juga, pasti juga akan.
Terjangkit dan kemudian juga akan sakit lagi.
Untuk kita tetap hidup bertahan.
Ini juga harus dikedepankan.
Jadi antara vaksinasi juga.
Dengan protokol kesehatan. Kemudian
Pemerintah daerah juga.
Bekerjasama dengan Pak Camat.
Dengan kawan-kawan lurah ya juga.
Dengan RW, Pak Dusun, dan tokoh-tokoh.
Masyarakat lain juga sama.
Kita dengan semangat yang sama.
Atau edukasi terhadap masyarakat.
Memang saat sekarang di Gunung Kidul.
Ini sebenarnya masih kecil ya, Mas.
Dibanding dengan kabupaten-kabupaten yang lain.
Karena di zona merah kita.
Di tingkat mikro atau RT ini.
Yang zona merah dari
Kita yang zona merah hanya 3 RT.
Jadi kondisi di Gunung Kidul.
Seperti ini saya sekarang. Kemudian.
Vaksinasi yang terus juga saya.
Sama dengan beberapa instansi.
Ya, dari TNI, dari Polri.
Kemudian tadi pagi juga dari
Pertamina, kemudian juga dari
Beberapa instansi terkait yang ada di
Gunung Kidul kita terus lakukan.
Meskipun saat sekarang dengan tenaga
Kesehatan yang saat sekarang.
Banyak terkonfirmasi, ya, hampir.
Seratusan lebih nakes Gunung Kidul terkonfirmasi.
Terpapar dengan COVID ini.
Tetapi kita tetap bertahan terus.
Dan saya juga.
Atas nama pemerintah bekerjasama dengan
Untuk kita bisa bekerja sama.
Tentang tenaga kesehatan, termasuk.
Yang magang ini juga saya dapat.
Orang kemarin.
Dari Jakarta. Jadi tenaga-tenaga
Kesehatan kita saat sekarang.
Dari situ. Nah, kira-kira itu, Mas.
Yang bisa saya laporkan, Mas, dari Gunung Kidul.
Baik Pak Bupati, mungkin sedikit lagi Pak.
Sebelum Bapak meninggalkan kami ini.
Berdasarkan data sensus 2000.
Kepadatan penduduk di Gunung Kidul kan ini sebenarnya hanya 500 jiwa per kilometer persegi Pak ya.
Ini artinya tidak padat.
Tadi Bapak juga sudah menyebutkan kasusnya sebenarnya terkonsentrasi di 3 RT saja.
Kira-kira dari kasus ini apa pembelajaran yang bisa dipetik, Pak, agar tidak terulang lagi kasus serupa?
Saya juga mengimbau ya kepada masyarakat dengan kasus-kasus yang seperti ini hanya satu.
Karena ini kan dialami oleh seluruh bangsa Indonesia ataupun dunia ini ya.
Jadi seperti persis yang disampaikan oleh Pak Dr. Komaidi, vaksinasi terus ya digalakkan.
Kemudian protokol kesehatan ini juga tidak kalah penting.
Karena kalau hanya vaksin saja, kemudian prokes ini kita tidak lakukan atau dengan ketat.
Ya nanti kita akan kembali dan kembali lagi akan terkena lagi.
Jadi sekali lagi protokol kesehatan tadi juga disebutkan dengan 5M ini sangat dan sangat penting.
Makanya kita atas nama pemerintah selalu memberikan edukasi terhadap masyarakat terus.
Bergabung. Oke, terima kasih Mas, terima kasih kepada semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak.
Bupati. Baik, kita lanjutkan diskusi kita. Saya akan bertanya kepada Pak Arief ini tentang mengapa kita harus hidup berdampingan dengan COVID-19. Kami ingin tahu kabar terbaru dari Rawasari, Jakarta Pusat. Pak Arief, ini bagaimana Bapak menggerakkan seluruh elemen kelurahan untuk dapat bahu-membahu mendampingi warga yang sakit pada masa pandemi ini, Pak? Silahkan. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Saya Arief Biki, Lurah Kelurahan Rawasari, Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Sedikit penyampaian kami terkait penanganan COVID-19 di Kelurahan Rawasari.
Perlu kami informasikan bahwasanya kami di Kelurahan Rawasari sejak penerapan PPKM darurat.
Atau lebih tepatnya sejak awal Juli 2021 sampai dengan hari ini.
Kami sempat mengalami kasus di
Di mana peningkatannya itu sangat luar biasa.
Di mana kasus aktif per hari itu mencapai hampir 500 kasus aktif perharinya.
Dan sampai dengan hari ini rata-rata kasus harian aktif kami itu mencapai angka 360 kasus per hari.
Dan sepanjang bulan Juli ini juga ada sekitar 20 kasus kematian.
Yang mana 3 di antaranya itu kematian pada saat melaksanakan isolasi mandiri.
Atau meninggal di rumah, bukan di luar rumah sakit, di luar faskes.
Untuk itu kami di sini Pemprov DKI Jakarta.
Kita sudah menerapkan berbagai cara.
Ada 4 KPI atau Key Performance Indicator bagi kami.
Yang mana adalah kami harus tahu di mana saja ada kasus.
Kemudian siapa saja, tracingnya kepada siapa saja.
Kemudian juga kami.
Yang kedua yaitu tertangani, yang mana tidak boleh ada yang terlantar.
Artinya seluruh warga Jakarta, khususnya ada di Kelurahan Rawasari,
Kami pastikan bahwasannya semua kebutuhan pokok dan kesehariannya.
Termasuk obat juga harus terpenuhi.
Dan kemudian juga apabila ada kasus kematian di rumah.
Sebagaimana tadi saya sampaikan.
Dalam waktu maksimal 6 jam itu sudah harus ditangani.
Untuk itulah kami di bawah pembinaan dari Camat Cempaka Putih.
Kami membentuk tim pemulasaran secara swadaya.
Yang mana di bawah binaan dari puskesmas kecamatan.
Apabila ada kasus kematian di rumah.
Kami langsung melaksanakan pemulasaran dengan protokol COVID-19 di rumah tersebut.
Dan terakhir, kami juga menggalang semua pihak.
Dari RT, RW, PKK, LMK, FKDM.
Serta unsur-unsur lainnya.
Bahkan unsur unsur kelembagaan masyarakat lainnya.
Seperti ormas dan lain-lain.
Juga kami galang untuk penanganan kasus COVID-19 ini.
Kami juga ada penggalangan dari beberapa.
Yang secara swadaya melakukan pemberian makan siang gratis.
Kepada warga yang melaksanakan isoman.
Kami juga menerima ada bantuan-bantuan dari pihak-pihak lain.
CSR, selain juga bantuan dari Dinas Sosial Provinsi DKI Jakarta.
Dan harapan kami juga ke depannya kasus ini semakin terkendali.
Yang mana per hari ini alhamdulillah.
Kasus kami mengalami penurunan.
Sejak tanggal 1 kemarin itu.
Sekarang kasus aktif yang ada di Kelurahan Rawasari itu ada sebanyak 298 kasus.
Dan berangsur ini harapan kami bisa segera tertangani dengan baik.
Kira-kira seperti itu, Pak.
Baik, Pak Arief, ini kan di tengah menangani warga yang sakit.
Pastinya upaya ataupun kampanye untuk menerapkan kebiasaan.
untuk bisa berdampingan dengan covid sembilan belas
Tentu dikampanyekan juga, digalakkan juga Pak ya.
Kira-kira ini kebiasaan apa sih yang paling masih sulit gitu diterapkan?
Untuk warga yang mungkin belum terbiasa melakukannya, Pak.
Ya, sebenarnya sederhana ya.
Kebanyakan kita, warga kita itu senangnya nongkrong.
Senangnya itu bercengkerama atau berkomunikasi.
Jadi itu merupakan suatu lifestyle ya.
Gaya hidup yang memang sampai hari ini masih sulit.
Untuk kita siasati.
Saya rasa harapan kami juga.
Semoga masyarakat saat ini semakin sadar.
Terutama juga kesadaran untuk bisa melaksanakan vaksinasi.
Agar bisa segera terbentuk herd immunity.
Yang mana nantinya kita bisa segera terbebas dari COVID.
Seperti itu, Pak.
Baik, terima kasih Pak Arief.
Saya kembali ke Dr. Kusmedi.
Ini menanyakan jika kita prediksi ke tahun lalu.
Ini ada prediksi yang mengatakan bahwa satu tahun.
Akan segera berakhir.
Tapi ternyata justru tantangannya ini tampaknya semakin tinggi ya dokter.
Belum juga virus ini masih saja terus bermutasi.
Yang terakhir ada Delta Plus gitu ya.
Bagaimana kita bisa menjaga diri dan keluarga ini tetap tangguh ke depannya, dokter?
Iya, jadi memang di tahun 2021 ini tentunya akan lebih susah ya.
Karena kalau dulu itu memang.
Virus itu dibawa dari luar Indonesia.
Dan yang membawa itu kan umumnya orang yang mempunyai ekonomi yang baik.
Sehingga mungkin pendidikannya juga cukup baik.
Dan virusnya mungkin masih di tengah-tengah kota seperti itu.
Tetapi dengan makin panjangnya ke sini.
Terjadinya sebuah persentuhan ataupun pertemuan.
Semua orang yang ada di kota itu.
Maka virus itu sekarang sudah sampai ke daerah-daerah kampung, desa seperti itu.
Yang mana daerahnya padat.
Nah, kepadatan ini.
Kalau dulu klasternya itu paling klaster kantor.
Klasternya klaster pasar, di tempat orang berkumpul.
Nah, sekarang klasternya jadi klaster keluarga.
Kenapa? Karena tempatnya sangat padat.
Dengan kepadatan itu kalau ada satu orang yang kena,
Semua satu rumah jadi kena.
Sehingga jumlahnya jadi banyak sekali.
Pemerintah harus siap dengan kondisi-kondisi yang seperti itu.
Maka di sini perlu sekali pengertian daripada para lurah itu.
Untuk mencerdaskan masyarakatnya.
Bagaimana caranya COVID ini menular dari satu orang ke orang yang lain.
Kemudian bagaimana mempertahankannya.
Supaya itu tidak menjadi kita jadi sakit.
Itu masih sampai di cara penularan.
Saya baru tadi malam kita melakukan bincang-bincang dengan teman-teman.
Pengelola, teman-teman medis ya.
Kita menanyakan, apakah kalau sudah habis menderita COVID,
Orang itu betul-betul akan menjadi sehat.
Ternyata ada permasalahan di sana.
Ternyata sesudah sakit daripada COVID itu.
Ada sekuele, ada gejala.
Luka yang disebabkan karena COVID itu.
Dan itu menyelesaikannya.
Tidak mudah karena dia.
Menyerang pada organ pernafasan.
Sehingga diperlukan orang-orang itu.
Supaya dia betul-betul.
Kembali sehat seperti semula.
Kan jadi panjang sekali.
Penata laksanaannya seperti itu.
Sementara masyarakat yang tadi.
Pak Lurah sampaikan.
Ngobrol ke sana ke sini. Mereka.
Tidak berpikir itu bahwa.
Setelah dia sehat pun masih.
Akan ada masalah dalam dirinya.
Walaupun tidak semuanya.
Seperti itu buat mereka yang.
Tertangani dengan baik dan.
Mungkin masih muda, oke.
Tetapi mereka yang mempunyai
Komorbid, kemudian dia mempunyai
Usia lanjut itu.
Akan menjadi masalah.
Demikian juga pada anak-anak.
Ternyata banyak sekali masalah.
COVID ini sesudah.
Jadi saya berharap terus terang.
Kepada Pak Lurah.
Kepada para bupati.
Pimpinan daerah kita.
Untuk belajar bersama.
Dengan masyarakatnya bahwa.
COVID itu bukan sesuatu yang mudah.
Banyak hal yang harus.
Kita pahami di sana dan.
COVID ini masih berkembang.
Mutasi masih terjadi di sana sini.
Mungkin vaksinasi sekarang.
Nanti berikutnya tidak mempan.
Itu bisa terjadi, kita semua juga masih.
Harus bersama-sama. Jadi.
Tinggalkanlah yang namanya.
Perdebatan, saling menyalahkan.
Satu dan lainnya itu semuanya.
Tetapi kita harus bersatu bagaimana.
Caranya COVID ini bisa kita selesaikan.
Baik dokter, kalau bicara mengenai scan.
Skenario terburuk kira-kira. Gitu, Mas.
Resiko apa sih yang paling besar?
Bila kita tidak bersiap dari sekarang, dokter?
Ya, tentunya kalau kita tidak
Bersiap kalau kita melihat.
Luka akibat daripada.
COVID itu berarti.
Sistem kesehatan kita harus mengeluarkan.
Biaya yang banyak lagi.
Untuk bisa menyelesaikan masalah-masalah.
Masalah-masalah kalau misalnya.
memiliki keadaan yang
Pasti.
Kita akan menghabiskan.
Biaya yang banyak sekali.
Untuk sistem kesehatan.
Padahal dengan adanya kesehatan.
Kemarin kita dengan BPJS sudah.
Agak lumayan tentang kesehatan itu sendiri.
Sekarang ada lagi.
Hambatan baru dengan COVID ini.
Pemerintah pasti harus memutar.
Untuk mencari dari mana.
Pembiayaan untuk kesehatan itu sendiri.
Kalau semuanya ditanggungjawabkan.
Kepada masyarakat, kepada.
Oke, baik. Saya kembali ke Pak Arief.
Pak Arief, ini saya mau menanyakan.
Bagaimana Bapak memanfaatkan sarana
Posko kelurahan. Mungkin tadi sudah disinggung.
Sedikit ya, tapi saya mau menanya detail lagi.
Kira-kira posko kelurahan ini untuk melakukan.
Fungsi pencegahan, penanganan.
Pembinaan serta pendukung agar masyarakat.
Dapat terus konsisten.
Hidup sehat dengan 3M dan juga.
Mendukung 3T. Kira-kira apa yang
Dilakukan, Pak Arief?
Bentuk di tingkat kelurahan bersama dengan
Unsur TNI Polri maupun.
Dari puskesmas ini sangat.
Bermanfaat dalam rangka.
Penanganan COVID-19 khususnya.
Di Kelurahan Rawasari. Karena
Di dalam posko inilah.
Kami melakukan kolaborasi.
Kami di sini merencanakan.
Kegiatan-kegiatan yang akan kami lakukan.
Setiap harinya. Setiap harinya.
Di masyarakat. Seperti kami.
Setiap hari melakukan operasi.
Tertib masker, kemudian juga operasi.
Kami juga selalu mencatat.
Setiap hari terkait.
Perkembangan kasus yang ada di Kelurahan Rawasari.
Perkembangan data yang kami peroleh dari Puskesmas.
Kecamatan, yang mana data itu.
Kami teruskan kepada tingkat.
RW maupun tingkat RT.
Sehingga seluruh stakeholder itu.
Baik yang masih sakit.
Yang baru sakit ataupun yang memang sudah.
Sembuh. Seperti itu, Pak.
Baik, Pak Arief ini tampaknya sudah menguasai.
Lapangan sekali ya. Tapi kalau
Pak Arief ini punya pertanyaan.
Khususnya mengenai kesehatan ini di
Diperkenankan Pak Arief untuk bertanya kepada
Dr. Kusmedi langsung jika ada yang mungkin.
Selama ini masih ada yang belum.
Masih membingungkan misalnya.
Apa ada pertanyaan, Pak Arief? Silahkan.
Pertanyaan dari kami.
Saya rasa belum.
Mohon izin, Pak Dokter. Saya.
Saya bertanya ya Pak Arief.
Oh, boleh, boleh.
Kayaknya menarik nih. Saya sih.
Menghargai usaha Pak Arief itu.
Bagus banget semuanya. Tapi.
Bapak bisa menahan.
Kalau misalnya sudah terkontrol.
Semuanya tidak masuk lagi ke wilayah.
Seperti misalnya.
Atau mungkin Australia. Dia.
Itu bisa mengendalikan.
Bahwa apa kalau Australia ini.
Kalau Singapura beda lagi, Pak.
Karena dia merasa bahwa.
Angka kematiannya kecil, setiap
Orang yang sakit dia bisa sembuhkan.
Maka dia membuka itunya.
Karena dia yakin bahwa.
Ketika dia mendapatkan.
Sakit, dia bisa menyembuhkan.
Kira-kira Bapak punya.
Pemikiran nggak, Pak, terhadap
Itu artinya bagaimana.
Ya, saya bisa mengendalikan supaya daerah.
Saya itu betul-betul aman.
Untuk masyarakat saya. Sementara
Kan kita tahu di daerah kita ini.
Kan mondar mandir orang dari wilayah.
Mana ke mana dan sebagainya. Seperti itu, Pak Ari.
Ya, silakan Pak Arief.
Baik, sebenarnya saya ada gagasan yang
Saya dapat kemarin.
Hasil studi banding saya ke.
Yogyakarta, Pak. Jadi
Persis minggu yang lalu itu saya.
Melaksanakan studi banding bersama dengan.
Dir Binmas Polda Metro Jaya.
Ke Jogja. Di sana saya
Ada dapat satu ide, Pak.
Di mana ada kelurahan.
Bantul itu Kalurahan Singosaren.
Atau ruang isolir.
Bagi warga yang sehat. Jadi kebalikan.
Dok. Jadi.
Jika ada warganya yang sakit,
Upayakan agar melaksanakan isolasi.
Mandiri di rumah beserta keluarga.
Yang memang terkonfirmasi positif. Nah,
Bagi yang tidak positif.
Atau yang negatif hasilnya, itulah.
Yang akan diungsikan ke lokasi.
Yang ada disiapkan.
Oleh desa tersebut. Jadi.
Kita membentuk suatu lokasi.
Untuk orang sehat itu saya rasa.
Tidak begitu sulit dibandingkan kita.
Menyiapkan lokasi isolasi terkendali bagi yang
Sakit. Saya rasa seperti itu.
Pak Dokter, saya punya.
Gagasan yang mungkin belum sempat kita.
Realisasikan di Kelurahan Rawasari.
Baik. Oke, saya.
Saya berikan masukan ya Pak ya terhadap
Gagasan Bapak itu. Jadi begini, Pak.
Ini yang sering.
Kelurahan ataupun masyarakat itu tidak.
Untuk melakukan isolasi.
Mandiri itu tidak mudah.
Bahwa seorang yang habis melakukan
Punya kamar tersendiri untuk
Si pasien. Kemudian.
Mempunyai kamar mandi tersendiri.
Untuk si pasien. Yang
Berikutnya, di rumahnya itu.
Tidak boleh terlalu padat.
Kalau di rumahnya itu kira-kira.
Ada 8 atau 10 orang yang
Tinggal di situ, sudah pasti.
Semuanya ketularan walaupun bagaimana.
Juga upaya untuk menahan supaya.
Idenya boleh, tetapi harus.
Diperhatikan itu. Artinya.
Kalau orang yang
Ditinggalkan di situ, kemudian.
Akan menjadi masalah. Jadi kita
Harus berpikir, artinya.
Kalau memang lebih mudah.
Meninggal orang yang harus kan.
Kalau di dalam satu rumah, katakan saya.
Yang satu itu kan harus.
Nah, yang
Sisanya itu kan termasuk.
Dia tetap harus.
Dilakukan karantina yang 7 ini.
Bukan berarti terus dia bebas.
Dia bisa keluar nggak? Dia harus tetap di karantina.
Nah, berapa lama?
Semuanya. Semuanya ini 4.
Hari. Kalau mau betul-betul aman,
Hari. Artinya.
PCR-nya masih positif.
Dia tidak akan menularkan lagi.
Nah, yang menjadi tadi.
Question buat saya.
Yang Bapak harus ingat.
Dan hati-hati. Mana
Lebih mudah memindahkan 14 orang?
Orang. Nah, kalau
Ini bisa di.
Dikalkulasi dengan baik.
Tentunya Bapak akan berhasil melakukan.
Itu. Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
Baik, terima kasih untuk jawabannya.
Dan juga pertanyaan dari Pak Dokter.
Dan telah bergabung bersama kita.
Bapak Bambang Setiawan Budi S.
Wonosari, Kabupaten Gunung Kidul.
Selamat siang menjelang sore.
Pak Bambang, bagaimana kondisi di
Wilayah Bapak, Pak?
Bisa diceritakan sedikit sebelum bertanya nanti?
Kami dari Kabupaten.
Gunung Kidul, Yogyakarta.
Yang pada saat ini memang.
Angka cukup ya menantang.
Tapi sisi lain juga ini.
Menimbulkan semangat balik untuk warga untuk.
Covid ini tidak.
Cukup dengan sepotong-sepotong, sepihak.
Tapi kita harus segerakan bersama.
Istilahnya gerakan berjamaah kita bersama.
Itu salam kami dari.
Gunung Kidul Handayani dari kalau.
Kelepek Kapanewon.
Baik, silahkan. Kalau ada pertanyaan langsung.
Disampaikan Medis, silakan Pak.
Terima kasih. Jadi kami adalah
Desa atau kalurahan sekarang berubah.
Hanya di kelurahan yang ada.
Di tengah-tengah kota Kabupaten Gunung Kidul.
Dan kebetulan kami.
Sekitar 10 padukuhan.
Yang menjadi kendala kami adalah
Pada 2 minggu, 3 minggu terakhir.
Ini angka kematian karena
Positif COVID cukup tinggi.
Dan kami sudah sepakat.
Kami tidak ingin semuanya harus diserahkan.
Pada BPBD atau PMI.
Tapi dari pemulasaran sampai dengan
Penguburan kami sudah membuat.
Tim, 4 di Kadukuhan.
Kemudian tim 1 di
Pusatnya di Kaluran.
Jadi kami tidak hanya sekedar
Pendampingan isoman mengantarkan di saat.
Tapi beberapa hari ini.
Tugas kami hampir beberapa malam ini.
Kami di makam, di TPU.
Karena pendampingan pemakaman, dan kami siap.
Bukan hanya warga Kepek.
Tapi juga dari warga.
Yang kepada dari Jakarta, yang dari Semarang, yang.
Meninggal kemudian dibawa pulang ke Kepek.
Kami terima dan.
Siap. Relawan termasuk.
Karena memang sekarang.
Semua orang sudah mulai.
Artinya 1,5 tahun.
Kalau tidak dibantu dengan masyarakat pasti.
Nah, ide Bapak yang
Bapak lakukan itu bagus.
Pesankan kepada mereka.
Kepada Bapak tentunya dengan.
Daya tahan tubuhnya harus betul-betul kuat.
Betul, betul, Pak. Harus bisa diberikan.
Gizi yang baik.
Diberikan vitamin yang baik.
Kemudian pengetahuan tentang
Ini yang kadang-kadang kita masih.
Belum menyentuh ya Pak, bahwa.
Banyak tokoh masyarakat.
Tidak setuju dengan cara-cara yang
Semacam itu. Nah, ini.
Saya cuma berharap.
Bawalah, ikut sertakanlah.
Tokoh masyarakat itu dalam
Penguburan dan sebagainya.
Terutama mereka-mereka dari.
Tokoh-tokoh agama ya.
Supaya mereka juga mengerti bahwa.
Ini kita sedang dalam.
Kondisi yang berbahaya.
Tidak mungkin kita melakukan.
Kita tidak dalam keadaan.
Berbahaya, Pak, seperti itu.
Baik, terima kasih dokter dan.
Sebagai penutup, kami persilakan kembali.
Kedua narasumber untuk memberikan.
Himbauan yang pertama kepada Pak Arief.
Rawasari, kira-kira apa imbauannya?
Pesan yang mungkin disampaikan kepada masyarakat.
Nanti dilanjutkan oleh Dr. Kusmedi.
Silakan Pak Arief. Ya, terima kasih.
Mungkin closing statement dari saya.
Di sini kami.
COVID-19 ini bisa segera meredah.
Dan masyarakat bisa beraktivitas.
Sebagaimana sedia kala. Kemudian.
Kami juga berharap di sini.
Kami pemerintah juga bisa.
Secara terintegrasi dengan baik.
Artinya tidak bekerja masing-masing.
Unit ini melaksanakan ini dan ini.
Jadi tidak saing-saingan, kita semua.
Terintegrasi dengan baik dalam melaksanakan.
Kita dalam rangka.
Pencegahan COVID sekaligus untuk
Memulihkan kembali kondisi.
Jakarta, kondisi Indonesia.
Secara umum. Mungkin itu. Terima kasih. Baik, terima kasih kembali Pak Arif, kembali selamat menjalankan tugas kembali dan silakan kepada Dr. Kusmedi.
Yang was-was dalam menjalankan protokol kesehatan. Silakan, dokter. Ya, jadi yang pertama
Saya terima kasih.
Ini acara-acara baru.
Yang akan terus-menerus.
Kita lakukan setiap minggu.
Forum bersama para lurah.
Saya minta kepada semua.
Lurah-lurah bisa bergabung.
Kita bisa berbagi.
Inovasi, kita bisa berbagi.
Trik-trik apa yang bisa.
Dilakukan untuk masyarakat.
Supaya kita segera bisa.
Menyelesaikan masalah itu dengan lebih.
Baik. Kemudian yang kedua.
Tentunya kepada para lurah-lurah.
Juga bahwa para lurah.
Itu adalah pamong.
Desa terdepan daripada.
Struktur yang ada.
Apa namanya, dalam negeri.
Saya berharap bahwa para lurah.
Betul-betul cerdas untuk bisa.
Membangun, membawa masyarakat.
Untuk hidup bersama.
Dengan COVID. Tentunya.
Dengan bergotong royong.
Dan juga tentunya.
Pemberdayaan masyarakat terhadap.
Kalau ada satu orang COVID.
Di dekat kita, kemudian.
Kita tidak perhatikan bersama-sama.
Ketika orang itu
Harus keluar dari rumah atau mungkin.
Dia harus aktivitas karena aktivitas.
Mungkin harus mencari makan dan.
Sebagainya, maka dia akan
Menulari orang satu kampung itu.
Maka yang satu itulah harusnya.
Kita tolong jangan justru.
Maksud saya jangan di.
Itu jangan sampai terjadi.
Berilah dia pertolongan karena.
Dia lagi membutuhkan kita-kita.
Untuk bisa memberikan pertolongan.
Kepada dirinya. Dan yang
Terakhir tentunya untuk masyarakat.
Kalau daya tahan.
Tubuh kita itu kuat.
Kita mempunyai perilaku yang baik.
Kemudian kita patuh.
Yang sudah dibuat oleh.
Untuk digunakan kepada.
Kemungkinan tertular akan jauh.
Dan itulah yang harusnya.
Mulai kita benahi dari sekarang.
Bagaimana hidup sehat.
Berdampingan dengan COVID.
Baik, terima kasih Dr. Kusmedi.
Selaku bagian dari Satgas Penanganan COVID-19.
Sebelumnya juga ada.
Pak Muhammad Arief selaku.
Lurah Rawasari, Jakarta Pusat.
Yang sudah memberikan pengetahuannya juga.
Dan juga peserta Zoom.
Dari Kabupaten Gunung Kidul, Pak Bambang.
Selaku Lurah Kepek. Terima kasih.
Untuk waktunya dan bertanya.
Terima kasih sekali lagi para narasumber.
Dan kita kini tiba saatnya kita di penghujung acara.
Semoga bincang-bincang hari ini.
Bermanfaat untuk kita semua.
Serta jangan lupa untuk selalu yang pertama.
Memakai masker dengan benar. Yang kedua,
Menjaga jarak dan menghindari kerumunan.
Yang ketiga, mencuci tangan.
Menggunakan sabun dengan air yang mengalir.
Dan mengurangi mobilitas ataupun kegiatan.
Di luar rumah. Kita akhiri.
Bakamaro Ginting bersama tim yang bertugas.
Dan para narasumber pamit undur diri.
Selamat siang dan.
Olahraga riang gembira.
Mencegah kita jatuh sakit.
Makanan bergizi tiap hari.
Berdoa tiada henti.
Cuci tanganmu selalu.
Bahagia dengan iman abadimu.
Badan sehat bangsa kuat.
Bahagia dengan iman aman ibu.
Badan sehat, bangsa kuat.